Tahu sih kalau Al itu kakaknya Roy.
Mbak ngeliat dari makamnya Roy.
Masa selama itu lo gak curiga sih?
Ya pasti kalau misalkan curiga tuh pasti ada.
Itu tas istri saya, balikin.
Siap.
Tuan.
Aku
ada yang lebih luas
Kok lo bengong sih?
Tiba-tiba jadi keinget masa lalu aja.
Di saat Mbak dituduh ngebunuh Roy.
Emang kenyataannya kok.
Bukan Mbak yang ngebunuh Roy.
Tapi ya nggak ada satupun yang percaya.
mas jendul juga gak percaya kok sama mbak
Masuk lagi ya.
Gimana kalau suatu hari nanti Mbak Andin terbukti nggak bersalah?
Dan gue yang jadi tertuduhnya.
Saya sengaja mengundang Bapak ke sini karena ada yang ingin saya bicarakan.
Dan tolong informasi ini disampaikan juga ke karyawan yang lain ya, Pak ya.
Saya dan istri saya sudah tidak akan bekerja di sini lagi.
Jadi kalau saya atau istri saya ada kesalahan selama ini.
Sama bapak atau sama karyawan yang lain.
Tolong dimaafkan ya, Pak.
Saya juga boleh kasih tambahan ya, Pak.
Tolong sampein sama teman-teman yang lain.
Terima kasih banyak buat kerjasamanya selama ini.
Dan mudah-mudahan nanti kita bisa ketemu lagi lain waktu.
Saya selaku kepala staf di sini juga meminta maaf.
Beserta karyawan-karyawan lain kepada Bapak dan juga Ibu.
Sama-sama kalau gitu.
Ya.
terima kasih pak
Ya.
di video selanjutnya
Lama kayaknya.
Gak makan mie ya?
Hmm.
Mbak.
Kok lo bisa tahu sih kalau
Mbak ngeliat dari makamnya Roy.
Masa selama itu lo gak curiga sih?
Ya pasti kalau misalkan curiga tuh pasti ada.
Tapi ya Mbak mikirnya kayak mana mungkin lah.
Atau mungkin banyak yang terlalu.
Kenapa nggak dari dulu aja Mbak itu udah sadar?
Seorang bos yang punya PT.
Seorang Aldebaran Alfahri mau menikahi mantan napi.
Harusnya Mbak tahu sih sejak dulu.
Sama sekali enggak.
Dia cuma melakukan itu cuma karena dendam.
Karena dia pikir.
Mbak yang sudah ngebunuh Roy.
Saya makan. Enggak, gue gak enak badan.
Gitu. Gak apa-apa. Kamu bawa mobil sendiri kan? Nggak minta Mas Nino aja yang jemput?
Gue bawa mobil sendiri, bisa kok.
Dia cuma melakukan itu cuma karena dendam.
Karena dia pikir Mbak yang sudah ngebunuh Roy.
Saya nggak pernah berharap koper ini ada di rumah kamu, Nin.
Bisa nyetir nggak?
Elsa.
Kenapa Elsa malah pergi?
Mama tuh udah berapa hari gak lihat kamu sama Mbak Kim.
Atau kalian putus?
Kim itu lagi sibuk, Ma.
Aku juga sibuk.
Oh, jadi gara-gara kalian itu lagi sibuk gitu.
Mama tuh udah khawatir aja.
Takut kalian itu putus.